Kemarin gue denger-denger kaki lo habis keserempet motor ya?
Udah kok, udah gak apa-apa.
Udah mendingan kok.
Syukur deh kalau gitu.
Soal rekaman audio lo.
Sumpah, itu bener-bener bikin Devon tuh mati kutu banget.
Ya sudah ini.
Aku harus lanjut meeting.
Aku tinggal dulu.
Gimana caranya aku nunjukin hasil USG ini sama Mas Andika?
Kan baru sebulan.
Anak ini bukan anaknya Mas Andika.
Dia belum jawab bisa atau enggak jalan ntar jam 3.
Nih HP resek lagi pakai bocor segala baterainya.
Jadi Wulan gak bisa WhatsApp gue.
Iya, jadi sebenarnya gue tuh pengen minta tolongnya tadi pas istirahat.
Cuman gara-gara kelakuannya Devon.
Gue jadi lupa gitu.
Kau ini basa-basi banyak sekali.
Gue pengen minta tolong lu supaya buatin gue puisi, Man.
Puisi cinta yang romantis.
Soalnya pulang sekolah gue langsung pengen samperin dia.
Lo butuh pulpen, butuh kertas, apa pun gue sediain, Man.
Gak bisa. Kalau
Masa buat Pak Umar sih puisinya?
Baru kali ini Roman nolak orang yang minta buatin dia puisi.
Kali ini doang.
Jadi waktu saya kelas 2, saya tuh pengen kelas 1 anak tembak.
Nah, minta Roman bikin puisi, tapi dia tidak mau.
Maksudnya gimana sih lo ngomong kebolak balik kebalik bolak?
Maksudnya Roman nggak mau buatin lu puisi, apa gimana sih?
Waktu saya kelas 2 pengen tembak anak kelas 1 10 IPA 2.
Dia terima kasih.
Nah, saya minta Roman bikin puisi untuk saya.
Tapi Roman tolak.
Jadi begini ceritanya.
Eh, bikin apa kok? Hah?
Eh, saya mau tembak adik kelas nih.
Anak kelas 10 IPA.
Dua, Dinda, Dinda, Dinda Zahida, kau tau lah.
Yang duduk ke depan guru itu, yang pakai kacamata.
Ah, coba ko bikin sa puisi ka.
Saya mau tembak dia nih.
Kau mau berapa?
Bukan masalah bayaran.
Gue baru nembak Bella.
Sekarang gue lagi nunggu jawabannya.
Ya, semenjak gue nembak Bella.
Semua puisi cinta gue buat dia.
Ah, itu sudah.
Berarti sekarang si Roman baru nembak cewek dong.
Lah iya lah bener lah.
Udah kok, udah gak apa-apa.
Udah mendingan kok.
Syukur deh kalau gitu.
Sumpah, itu bener-bener bikin Devon tuh mati kutu banget.
Tapi awalnya sih gue pikir lo bakal berantem lagi sama Roman.
Khawatir ya kalau gue ribut sama Roman?
Khawatir sama guanya atau sama Roman?
Gak dua-duanya deh.
Ya pokoknya sih gue harap lo gak berantem-berantem lagi sama Roman.
Jangan sampai ya.
Kalau gitu gue duluan.
Padahal gue lakuin ini buat lo, Lan.
Gue tetep tahu lo suka sama Roman.
Kalau lo denger audio Karin.
Lo bakal sedih.
Lagi liatin Wulan ya?
Ngapain sih masih mikirin Wulan?
Kan ada aku.
Aku bakalan selalu ada buat kamu.
Nanti kita jadi jalan kan?
Lo jemput gue kan?
Mereka berdua mau jalan.
Di kantin juga nggak ada. Ini di mana sih si pacar?
Ini dia pacar gue.
Nanti jemput gue ya jam 3.
Boleh dong berdiri di situ.
Ntar meja saya rusak.
Itu kan Kak Rahman.
Apa kabar, Kak?
Baik, Fon. Devon gimana kabarnya?
Jam segini udah jam pulang sekolah kan, Fon?
Wulan mana ya? Kok belum kelihatan?